Gubernur DKI Jakarta mengaku memang mensponsori Ratna Sarumpaet untuk kegiatan di Chile.
Anies menganggap sponsorship atau pendanaan kegiatan bagi para seniman DKI adalah hal yang biasa.
Menurut Anies, permohonan bantuan pendanaan yang diajukan Ratna sudah masuk sejak bulan Februari lalu dan segera diproses.
Posisi Ratna Sarumpaet yang mantan Ketua Dewan Kesenian Jakarta juga turut mendorong Anies menyetujui bantuan pendanaan.
Gubernur DKI juga menyampaikan selain Ratna, sejumlah seniman lainnya juga turut dibiayai oleh Pemprov DKI Jakarta. Kita memberikan fasilitas dukungan itu karena yang bersangkutan pada waktu itu juga pernah menjadi
Ketua Dewan Kesenian di DKI Jakarta. Jadi ini proses biasa, normal yang terjadi pada banyak seniman, banyak pekerja-pekerja seni di DKI. Kali ini karena kebetulan ada Cekal jadi rame. Selebihnya tidak ada bedanya. Cukup. Oh, Anda lihat dokumennya aja kalau itu. Jadi ada acaranya di